Udah gak ada gunanya lagi aku hidup, Kak. Dan aku udah gak
Siapa?
Sekali lagi thank you ya. Gue janji pasti gue balikin duit itu. Iya ya, Rus, permisi, terima
Kemarin tuh gue sempet nyakitin dia banget.
Soalnya dia pinjam uang sama Edgar.
Untuk melunasin utang ibu.
Sejak itu dia pergi dan sampai sekarang.
Nggak pernah kembali lagi.
Sebentar lagi malam, Ra.
Aku benci sama kamu.
Kalau kamu nggak mau ikut aku,
Apa peduli kamu? Hah?
Aku tanya apa peduli kamu setelah apa yang udah kamu lakuin sama aku?
Kamu udah ngancurin masa depan aku, Edgar.
Tunggu aku, Ra.
Aku harus meninggalkan semuanya.
Aku harus meninggalkan kontrakan ini.
Termasuk meninggalkan.
Ratu pasti balik ke kontrakannya lagi.
Kalaupun dia pergi, dia kan harus ambil barang-barangnya.
Mungkin gue cari ke kontrakannya aja kali ya.
Kenapa sih kok ada yang aneh sama Ratu?
Aku gak pantas lagi buat kamu.
Bukannya aku menghindar karena aku masih marah sama kamu.
Tapi aku menghindar karena sekarang.
Aku bukan ratu yang dulu lagi.
Sekarang ini aku udah kotor.
Aku cuma perempuan kotor, Rama.
Bagja, aku gak akan pernah lagi maafin kamu ya.
Dan aku udah nyesel kalau aku pernah cinta sama kamu.
Sampai kapan pun aku gak pernah lagi maafin kamu.
Sampai lu gak mau ketemu gue lagi, Ratu.
Maafkan gue, Ratu.
Maafkan gue yang selalu nyakitin lo dan bikin lo menangis.
Lukanya nggak berbahaya kok.
Tuh kan, Ram. Aku bilang ke kamu tuh juga apa?
Kamu tuh kalau mau tanding tuh kamu konsentrasi, konsentrasi.
Ih, kamu lihat kan sekarang kamu sampai kalah telak kayak gini.
Sampai babak belur tuh, lihat.
Apa sih Ram yang kamu pikirin?
Pasti Ratu kan yang bikin kamu nggak konsen tanding.
Semalam tuh gue ketemu dia, Ros.
Tapi dia berubah.
Dia bilang gue jangan deketin dia lagi.
Tapi dia sama sekali nggak kelihatan marah.
Malah kelihatan sedih dan merasa bersalah.
Sebenarnya dia kenapa sih, Ros?
Apa sikap Ratu itu ada hubungannya dengan apa yang aku lihat malam itu?
Semua ini emang akan nyakitin Ratu, Gar. Tapi cuma sementara, Gar.
Nah, setelah itu Ratu akan bisa berpikir kalau emang hidup sama lo itu.
Bisa jauh lebih baik daripada dia harus.
Hidup sama si Rama.
Kalau lo berhasil ngegaet Ratu dengan cara ini.
Lo akan bisa hidup bahagia sama dia.
Lo bisa melindungi dia, lo bisa menjaga dia dengan sepenuh hati lo gak?
Lebih baik aku nggak usah bilang ke Rama soal masalah itu.
Kalau aku kembali ke rumah, apa Papa masih mau nerima aku lagi?
Gue udah nungguin lo dari tadi pagi dan gue pikir lo bakal datang ke rumah bokap lo.
Mama aku udah bilang.
Jangan ganggu aku lagi. Sekarang sebaiknya kamu pergi.
Gue gak akan pergi sampai lu mau ngomong sama gue, Ratu.
Dan sampai lu mau maafin gue.
Gue udah pernah kehilangan lo dan itu rasanya sakit banget.
Gue gak akan pernah mau melepaskan lo lagi.
Apa pun yang terjadi, kita memang nggak bisa balik lagi.
Kenapa nggak bisa sih? Kenapa lu nggak mau balik sama gue, Ratu? Kan kita saling mencintai.
Terkadang cinta aja gak cukup.
Rama, kamu itu pantas mendapatkan.
Mendapatkan perempuan yang jauh lebih baik dari aku, yang jauh lebih baik.
Gue gak mau cewek yang lebih baik dari lu. Gue cuma maunya.
Udah, mulai sekarang kamu jangan ganggu aku lagi.
Dan seharusnya dulu aku nggak maafin kamu karena.
Karena apa pun yang terjadi, kita memang nggak bisa sama-sama lagi.
Waktu itu aku lihat kamu sama Edgar di kafe.
Terus ada Ratu juga.
Sebenarnya kalian ngapain sih? Ratu sama Edgar jadian lagi ya?
Ya, sebenarnya Ratu sama Edgar itu memang harus jadian lagi.
Bahkan harus lebih dari itu.
Kamu tahu apa yang udah mereka lakuin, apa yang udah Ratu lakuin sama Edgar.
Oke, aku tunjukin sama kamu.
Gue gak mau denger lagi lo jelek-jelekin Ratu pokoknya.
Kalau lo masih ngomong yang aneh-aneh,
Bukan cuma handphone lo yang hancur, Jo. Lo juga bisa ikutan hancur.
Kalau aku menyusul Kak Dika, mungkin semuanya akan lebih baik.
Udah gak ada gunanya lagi aku hidup, Kak.
Dan aku udah gak pantas untuk siapa-siapa.
Kenapa kamu sampai melakukan tindakan bodoh seperti
Selamatin aku. Seharusnya kamu biarin aja aku mati. Daripada aku hidup.
Tapi udah nggak ada harganya lagi.
Aku sangat mencintai kamu, Ra.
Kamu tuh sangat berharga buat aku.
Aku mohon ya, jangan pernah katakan itu lagi.
Kalau kamu cinta sama aku, seharusnya kamu gak usah rusak hidup aku, Edgar.
Ra, tunggu, Ra. Aku mohon.
Ratu, tunggu, aku mohon.
Jangan pergi.
Aku harus gimana lagi untuk membuktikan cintaku ini, Ra? Hah?
Aku melakukan semua itu karena aku sangat mencintai kamu.
Aku harus gimana lagi supaya kamu percaya sama aku?
Aku harus gimana lagi supaya kamu mau menerima aku?
Apa aku harus seperti ini supaya kamu bisa menerima cintaku, Ratu?
Woi, kalau mau mati jangan bikin gua masuk penjara dong, woi.
Apa kamu baru akan puas kalau lihat aku mati, Rah?
Demi kamu, Ra.
Jadi aku mohon, izinkan aku bertanggung jawab.
Menikahlah denganku, Ratu.
Kamu brengsek, Edgar.
Dari dulu aku selalu memimpikan lamaran yang indah yang datang dari laki-laki yang aku cintai.
Tapi ternyata sekarang aku justru dilamar oleh laki.
yang aku cintai
Udah menghancurkan hidup aku.
Jadi sampai kapan pun, aku nggak akan pernah maafin kamu.
Aku nggak bisa lepas dari kamu, Ra.
Aku nggak tahu harus gimana lagi supaya kamu bisa nerima aku.
Jadi kamu pikir udah gak ada cara lain lagi?
Gelar kamu itu banci, tau gak?
Dan sampai kapan pun aku gak akan pernah mau menikah sama

Ratu!
Tunggu, Ra!
Ke mana, Ra?
ratu tunggu rah
ratu tunggu rah
Aku mau pergi.
kau mau kemana rah
edgar lepasin aku mau pergi
sekarang udah malem
kamu mau pergi kemana
Buat hidup aku menderita.
Sekarang lepasin tangan aku.
Ratu, aku mohon jangan pergi.
Ratu, aku mohon jangan pergi.
Aku tahu aku salah.
Kamu boleh benci sama aku, Ra.
Tapi aku mohon jangan pergi ya.
Aku gak akan memaksa kamu untuk menikah sama aku.
Aku gak akan.
Untuk menebus semua kesalahan aku, Ra.
Tolong terima permintaan aku ini.
Aku tidak akan memaksa kamu untuk mencintai aku.